Dari total 13 kantong jenazah yang dibawa ke RSUD Karawang,
Polisi juga masih menunggu hasil identifikasi dari tim forensik Inafis DVI.
Yang saat ini bekerja di dalam ruangan untuk mengidentifikasi identitas dari para korban.
Tentunya dari hasil tersebut nantinya akan diperoleh bahwa.
Berapa sebenarnya total korban yang meninggal dunia.
Kemudian siapa saja nama-namanya dan dari mana asalnya.
Dan hal itu saat ini masih terus diupayakan oleh pihak.
Kepolisian dan petugas lainnya yang saat ini berkumpul di ruang jenazah Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang.
Bella dan juga saudara, saat ini pihak kepolisian juga telah membuka post mortem antemortem.
Untuk menunggu kabar dari pihak keluarga yang merasa kehilangan keluarganya.
Yang menaiki kendaraan Grand Max.
Karena berdasarkan keterangan yang kami himpun dari kepolisian tadi.
Bahwa total korban yang ada dalam kendaraan Grand Max itu.
Dinyatakan meninggal dunia pada kecelakaan lalu lintas di kilometer 58 ini.
Bella dan juga saudara, selain itu pihak Jasa Raharja juga saat ini sudah berada di lokasi.
Dan mereka atau petugas ini juga siap memberikan santunan.
Namun semua petugas ini berfokus menunggu hasil identifikasi untuk kemudian.
Bisa melakukan langkah-langkah apa saja yang dilakukan setelah seluruh korban bisa teridentifikasi.
Pihak petugas dari tim identifikasi Inafis dan DVI yang saat ini tengah bekerja.
Untuk bisa mengungkap identitas para korban dan berapa total seluruh korban.
Yang terlibat pada kecelakaan lalu lintas di kilometer 58 ini, Bella.
Tadi ada update-nya adalah total 13 kantong jenazah yang dibawa ke RSUD Karawang.